Kejaksaan Agung Jumat siang mengeksekusi uang pengganti yang dibayarkan koruptor Kokos Jiang alias Kokos Eleolim.
Sebesar 477 miliar lebih yang sebelumnya telah disetorkan ke kas negara melalui jaksa negara.
Meski telah mengembalikan uang yang dikorupsinya, tersangka tetap menjalankan pidana penjara selama 4 tahun.
jaksa agung jumat siang mengeksekusi uang pengganti yang dibayarkan koruptor kokos eleolim
Sebesar 477 miliar lebih. Uang tersebut sebelumnya telah disetorkan ke kas negara melalui Jaksa Negara.

Yang terjadi pada kasus PT PLN Batubara dengan PT TME yang proses tendernya tidak sesuai undang-undang. Tindak pidana korupsi dalam perjanjian kerjasama antara PT PLN Batubara dengan PT TME terkait perjanjian kerjasama pengadaan batubara untuk keperluan PLN. Di dalam prosesnya, dalam proses perjanjian kerjasama itu banyak hal-hal yang tidak sesuai dengan ketentuan perundang-undangan yang seharusnya kepada
jaksa agung jumat siang mengeksekusi uang pengganti yang dibayarkan koruptor kokos eleolim
Kokos Leolim untuk tetap menjalani masa tahanan selama 4 tahun. Badru Zamal, Jakarta.